Masyarakat menyebut nama kendaraan roda 4 di Kota Makassar ini.
Tapi jangan lupa aspek preventifnya.
Jadi saya menduga ada indikasi ke situ.